Ya, dari tim sus sudah mendapat informasi tersebut.
Dan tentunya dari tim sus juga nanti akan mendalami.
Apabila memang ada keterkaitan.
Terkait menyangkut masalah kasus Irjen FS.
Tapi yang jelas untuk tim sidik saat ini fokus.
Ya, terkait menyangkut masalah penuntasan.
Berkas perkara yang sudah di P19 oleh JPU.